Akhirnya selesai juga.
Sekarang waktunya aku makan.
Siapa sih ini?
Aduh, siapa sih?
Ya ampun, kirain siapa, kaget loh aku.
Itu kenapa sih?
Ini chat gue dibaca doang sama si Elsa.
Terus kenapa dia nggak balas ya?
Kebiasaan banget sih Elsa.
Sok jual mahal.
Soalnya tante itu udah lama.
Gak ketemu Bakim.
Tante tuh seneng ketemu Mbak Kim.
Itu kan Ricky.
Kalau dia lihat saya sama mama.
Dia jadi tahu.
Kalau saya seapartemen sama dia.
Dan tante yakin ya.
Randy tuh bakalan suka juga.
Iya kan, Ren?
aduh randy ketemu bakimnya
Aduh, Randy ke mana?
Duh, kok nggak ada deh?
Nyari toilet kali ya, Tante?
Iya juga sih.
Jangan-jangan dia kebelet.
ngomongin gak ada
Ren, kamu di mana sih?
Mama sama Kim langsung ke parkiran aja ya.
Aku parkir di P2.
Nanti kita ketemu di sana ya.
Kamu tuh gimana sih?
Hah? Ada apa lagi?
Kenapa kamu nggak bareng-bareng kita?
Aku tiba-tiba sakit perut, Ma.

Kamu tuh kebiasaan, makanya kalau makan itu jangan sembarangan.
Mama duluan sama Mbak Kim ya.
Bakim, kata Randy kita suruh duluan aja.
Tunggu di parkiran.
Atau mau dibantuin lagi?
Nggak usah, Tante ya.
Syukurlah Ricky gak lihat saya.
Akhirnya selesai juga.
Sekarang waktunya aku makan.
Siapa sih ini?
Aduh, siapa sih?
Ya ampun, kirain siapa, kaget loh aku.
Itu kenapa sih?
Kayaknya kecapean banget.
Ya capek lah, enggak?
Secara pasien aku hari ini lagi lumayan banget.
Tapi lu tuh hebat loh.
Menjadi seorang dokter yang punya dedikasi.
Yang benar-benar luar biasa terhadap pasien.
Jadi kalau lo capek ya tetap disyukuri aja.
Kalau begitu, kalau lo capek gue gendong aja gimana?
Kan enak tuh ke mana-mana.
Lo gak perlu jalan lagi.
Benar nggak mau?
Eh, ini yang kemarin kita ngomongin di kafe, ingat nggak?
Soalnya kebetulan aku belum makan malam.
Dan aku lapar.
Baru kepegangin kan capek katanya.
Nah, terus langsung ayo kita jalan.
Ini tadi saya lihat terjatuh, Pak.
Sepertinya ini milik Bapak.
Makasih ya, Pak.
Itu kan si Rafael sama.
Saya sering pemotretan sama dia.
Cowok yang waktu itu di Pandora Cafe sama si Elsa.
Rafael kok bisa ya kenal sama orang itu?
Eh.
tidak ada yang bisa
tidak ada yang bisa
pak saya buru buru
tidak ada yang bisa
tidak ada yang bisa
tidak ada yang bisa
tidak ada yang bisa
Aku
Pak Randy kenapa?
Apa ya?
Kok mukanya jadi tegang gitu?

Gue kan udah janjian sama Ricky.
Pasti dia udah nunggu nih.
pasti dia udah nunggu nih
pasti dia udah nunggu nih

Udah lama nunggu?
Tadi Pak Randy buru-buru.
Supaya Ricky nggak curiga.
Yang mana?
Ya.
Gue nggak kenal, Ki.
Tadi tuh orang jatuhin barangnya.
Lu mau pesan apa?
Kenapa gue sangsi?
Tadi kayaknya mereka ngobrol.
Kayak udah kenal gitu.
Sebentar ya, Mbak Kim.
Candy mana sih?
Kasian Mbak Kim.
Kamu dari mana sih, Ren?
Kenapa sih kamu nyuruh mama nunggu duluan di sini?
Iya kan tadi aku udah bilang, Ma.
Aku sakit perut.
Terus tadi kebetulan di dalam aku ketemu sama temen aku.
Jadi ngobrolin soal kerjaan dulu.
Atau kalau enggak aku pesen taksi aja ya.
Jangan, Bakim.
Aduh, Mbak Kim tuh lagi gak enak badan.
Dari tadi udah nungguin di sini.
Jangan pulang sendirian.
Perempuan lagi pula.
Udah, kita pulang aja sama-sama ya Ren ya.
Iya, biar saya anterin aja.
Randy memang anakku yang manis.
Yuk kita pulang ya.
Mbak Kim duduknya di depan aja.
Biar tante yang di belakang ya.
Jadi gimana, bro?
Masalah lo sama laki-laki yang waktu itu mukul lo di kafe.
Ya gitulah.
Terus lo masih nekat?
Deketin bininya.
Gue tuh udah lama suka sama si Elsa.
Jadi lo udah kenal lama banget gitu sama Elsa?
Cukup lama sih.
Jadi sedekat apa lo hubungannya sama Elsa?
Dia lebih milih suaminya daripada gue.
Apa hubungan lo sama Elsa dulu deket banget?
ya maksud gue itu ya
Itu spesial banget lah.
Ya, lo tau lah gimana sih hubungan antara cowok sama cewek kalau pacaran sampai di luar batas gitu.
Itu urusan pribadi gue.
Gue gak perlu kan cerita sampai sejauh itu.
Gue soalnya cuma penasaran aja.
Kenapa Ricky nggak mau jawab iya atau tidak ya?
Kalau jawabannya seperti ini, jadinya gue gagal dapet informasi dari Ricky soal kehamilan Elsa dulu.